Ya, apa yang terjadi akan ditangkap termasuk oleh lembaga-lembaga dunia.
Ini kan Pak Jokowi kemarin ditanyakan netralitasnya di sidang PBB.
Nah, tanggapan Pak Hasto tadi PDIP itu seperti apa, Pak?
Ya, apa yang terjadi akan ditangkap termasuk oleh lembaga-lembaga dunia.
Karena kita sudah meratifikasi tentang pentingnya penghormatan terhadap hak kedaulatan rakyat di dalam memilih.
Maka muncul pendapat para pakar, ya termasuk Profesor Ikrar Nusa Bhakti yang sangat baik.
Sebagai seruan moral bahwa kita ini adalah suatu negara dan kita adalah pemilik-pemilik dari negara ini.
Jangan mau dikalahkan oleh satu keluarga.
Itu suatu obor yang sangat baik bagi kita untuk bergerak di dalam mewujudkan kebenaran di dalam politik melalui pemilu.
Karena pemilu siapa pun yang merekayasa artinya membunuh masa depan kita.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital,